Kok gak jadi sih?
Terus tiket gue gimana?
Together, ya?
Bagaimana caranya ya?
You sama you.
Kenapa ganggu terus?
Kan kita juga mau ikut foto.
kita kan juga
Iya, Mam, kita kan mau eksis juga.
Ribet banget sih.
Pas banget ada Mas.
Tante gak salah.
Mie instan banyak banget.
Ambil aja yang banyak.
Ambil yang banyak.
Mumpung lagi dibayarin.
sama pacaran mamah kamu
Kamu.
ampe dimingatin mamah
Oke deh, cakep.
Kecil-kecil banyak juga makannya.
Udah, Mbak.
Kenapa belanja somai ini?
Buat keperluan di rumah.
Mama juga kenapa?
Belanjanya banyak banget tuh.
Eh, ini belanjaannya pacar mama.
Gimana sih, urusan dia lah, dia yang bayar.
ini juga dia yang bayar
Bayar.
Iya, masukin lagi aja, masukin.
Kere.
1.210.500, Ci. Hah? Berapa, Mbak? 570.200 rupiah. Nah, ini Mbak, kembaliannya buat Mbak aja ya.
Mak, mak, mak.
I pikirin.
Enggak masalah.
Bukan. Gimana, Mbak? Kalau nggak ada duit pakai kartu juga bisa kok. Mbak.
Nggak mau titip KTP dulu boleh nggak, Mbak?
KTP tante ya.
Aduh, gimana ya keadaan Adriana di rumah?
Mas sebenarnya nggak percaya kamu betul-betul sudah nggak apa-apa.
Tapi satu sisi.
Kasian juga Reva kalau sampai nggak jadi berangkat.
Yes, seneng banget gue bisa jalan-jalan sama papi tanpa si Mahmud.
Boy udah berangkat belum ya?
tapi kenapa sih
tapi gak seneng ya jalan sama aku
kau pun dari rumah
Tuan, ini gawat, Tuan.
Itu si nyomud teh nggak berhenti muntah-muntah dari tadi.
Berhenti muntahnya itu kalau lagi merem.
Tapi meremnya itu nggak tidur, Tuan.
Kayak model semacam pingsan gitu, Tuan.
Tuhan cepetan ya pulang.
Surti teh takut kalau nyomud teh ntar kenapa-napa ya.
Surti denger baik-baik ya.
Kamu jangan panik.
Kita balik ke rumah.
Tadi Surti panik.
Pir, putar balik.
Kita langsung ke rumah.
Ayo cepat, Pak Edi.
Duh, ini sih bakalan gak jadi berangkat gue.
Gak bisa apa bikin hidup gue tuh lebih tenang.
Kalau gue gak jadi berangkat, gimana sih Boy dong?
Mendingan papi pikirin baik baik dulu deh.
Karena setahu aku kan.
Surti tuh emang orangnya sering lebay, Pi.
Mendingan kita telepon dulu ke Adriana.
Kita cek keadaannya langsung sama dia.
Terus kita tanya sama dia, dia butuh kita pulang ke rumah lagi.
Tau gak, Pi?
Papi tahu betul kalau Adriana sayang sama kamu.
Perhatian sama kamu.
Dan gak ingin lihat kamu sedih.
Kalau papi telepon sama dia.
Nanti dia akan pura-pura sama papi.
Dan papi lebih percaya sama Surti.
Ayo Pak Edi cepat Pak Edi.
Papi akan luangkan waktu untuk liburan lain kali.
Kalau perlu kita ke Eropa.
Jangan hanya ke Hongkong ya.
Tapi jangan sekarang, sayang.
Tolong mengerti keadaan Papi dan juga Adriana, sayang.
Oke.

pak edi cepet pak edi
Pak, nggak jadi ke bandara ya, Pak, ya.
Putar balik aja, Pak, balik ke rumah saya.
Gue mau ke base camp nih.
Lo mau ke sana nggak?
Nah, pas kalau gitu tuh.
Gue lagi di rumah aja nih.
Bingung mau ke mana juga.
Padahal liburan sekolah kayak gini.
Gue di rumah aja.
Yaudah deh, kalau gitu ntar gue ke base camp juga.
Nah gitu dong.
Gue emang mau ngajak lo sama Haikal ke base camp.
Kompak kita.
Yaudah deh, biar nanti gue teleponin si Haikal.
Oke, sampai ketemu di sana ya.
Emang enak punya temen alim ya.
Gue aja jadi ikut ikutan alim.
Duh, Boy ke mana sih?
Gak dateng-dateng.
Kok lama banget sih tuh orang datangnya?
Udah jam segini lagi.
Mungkin kan Boy udah di pesawat.
Jelas-jelas dari tadi gue di sini.
Ngeliatin semua orang.
Dan gak ada yang bentuknya kayak Boy.
Tuh orang udah di pesawat.
Udah dipanggil lagi disuruh masuk.